Kasus gizi buruk banyak terjadi di Kabupaten Bandung Barat.
Dinas Kesehatan Bandung Barat menyatakan sebanyak 27 anak divonis.
Menderita gizi buruk dan membutuhkan perhatian khusus.
Sebelumnya satu anak dari Kabupaten Bandung Barat meninggal dunia.
Dalam perawatan di rumah sakit akibat gizi buruk.
Egi Febriansyah, anak berumur 5 tahun ini merupakan
Satu dari 27 anak yang divonis menderita gizi buruk.
Oleh Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung Barat.
Egy merupakan anak kedua dari Siti Aisyah, warga desa Jambudipa,
Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bandung Barat.
Sejak usia 2 tahun, Egy menderita gizi buruk.
Akibat kurangnya asupan makanan, TBC dan hernia yang dideritanya.
Akibatnya, berat badan Egy hanya 11 kg.
Orang tua Egy yang sehari-hari bekerja sebagai buruh serabutan.
Hanya membawa Egy berobat ke puskesmas.
Akibat tidak ada biaya untuk ke rumah sakit.
Selama ini belum pernah dibawa ke rumah sakit berarti?
Kenapa nggak dibawa ke rumah sakit? Ya.
ya kendalanya uang

Biaya nggak ada ya? Iya.
Tidak jauh dari kediaman Egy,
Kondisi gizi buruk juga dialami Alfi Rizky.
Balita berusia 3 tahun, warga Desa Padaasih, Kabupaten Bandung Barat.
Pada usia 1 tahun, Alfi divonis menderita penyakit paru-paru.
Dan infeksi otak sehingga harus dirawat di rumah sakit.
Meski sudah dinyatakan sembuh,
Penyakit tersebut membuat Alfi kesulitan makan.
Dan mengakibatkan Alfi mengalami gizi buruk.
Orang tua Alfi yang hanya bekerja sebagai pedagang kerupuk.
Tak mampu memberikan Alfi pengobatan yang layak.
Pengennya mau itu kan itu BPJS-nya kan masih mandiri.
Pinginnya yang ini dibikinin yang dari pemerintah lah gitu.
Jadi selama ini masih bayar sendiri?
Jadi belum dapat yang dari bantuan pemerintah.
Petugas Puskesmas Cisarua yang menangani kasus Egy dan Alfi mengatakan,
Seluruh pasien gizi buruk yang mereka tangani.
Harus mendapatkan perawatan yang lebih baik.
Agar bisa sembuh.
Kendalanya itu tadi.
Karena sebagian itu tidak mempunyai BPJS.
Seperti yang kasus Alpi, BPJS-nya BPJS Mandiri.
Jadi mereka tidak mempunyai.
Jadi puskesmas melakukan penanganan.
Kita sudah memberikan.
Ininya sesuai dengan prosedur SOP yang ada di puskesmas.
Kita udah mengatakan bahwa ini harusnya.
Kalau boleh punya BPJS.
Kita sudah ada.
Agar bisa kontrol ke rumah sakit.
Penanganan lebih tingkat ke atasnya lagi.
Berdasarkan data dari Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung Barat,
Dari total 136.735 balita.
Terdapat 27 balita yang menderita gizi buruk.
Angka ini diklaim menurun.
Jika dibandingkan beberapa tahun sebelumnya.
Berbagai upaya dilakukan agar jumlah gizi buruk semakin menurun.
di tahun dua ribu delapan belas
Anggaran sebesar 1,2 miliar rupiah dialokasikan.
Untuk pemberian makanan tambahan kepada ibu dan balita.
Makanya kita selalu mengatakan kepada teman-teman kepala desa.
Tolonglah buka akses.
Akses untuk menjangkau posyandu terdekat bagi masyarakat.
Kadang-kadang kan ada yang mengatakan.
Ah, jauh ke posyandunya, jauh ke sininya gitu.
Nah, kalau kita menambah jumlah posyandu,
Menambah jumlah puskesmas pembantu.
Itu akan sangat berat karena harus ada bangunan.
Harus ada tenaga kesehatan.
Nah, itu kan agak repot.
Jadi kita membuka akses lah lebih bagus.
Supaya mereka lebih mudah untuk menjangkau fasilitas pelayanan.
Sebelumnya, satu anak warga Desa Cihideng,
Kecamatan Parongpong, Kabupaten Bandung Barat.
Meninggal dunia dalam perawatan di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Pada Senin 26 Maret 2016.
Franky Wijaya, Kabupaten Bandung Barat.